Katanya mau diajarkan motor.
Ini gampang sekali.
Kamu tinggal kontak, pencet, teng.
Nanti kalau kamu bisa naik motor.
Kamu akan bisa mengantarkan Jennifer.
Berangkat dan pulang sekolah.
Saya mau belajarnya pakai motor saya sendiri atukum.
Nggak mau pakai motor kamu.
Iya, nanti saya pegangi. Insya Allah tidak jatuh.
Nanti saya kalau belajar pakai motor kamu.
Maafin Bapak ya.
Bapak telat jemput kamu.
Bapak teh lagi sibuk ngurusin rumah bu dokter.
Kalau ibu jadi berangkat.
Rini nggak mau tinggal sama nenek.
Riri maunya sama bapak.
Denny tinggalnya sama bapak.
Sekarang kita pulang ya.
Tiga jam ya, Nek.
Edward mau sembuh nggak?
Ayo.

Masih paket.
kalau mana pabrik
kait luar sana
Bentar ya. Ya. Tut.

Takut Tatin peyut.
Kadang-kadang teh iri ya lihat orang yang hidupnya enak. Coba kita mau makan aja.
Susahnya setengah mati. Nggak adil.
Mendingan Edward main di tempat lain.
Kenapa? Ya nggak apa-apa sih, Mak. Mendingan di warnet lain, Mak. Lebih enak.
Tempatnya, Mak. Cucu saya nggak boleh main di sini. Saya bayar kok. Kalau di tempat
Lain, game-gamenya lebih komplit, Mak. Kalau cucu saya nggak boleh main di sini, saya.
Laporin kamu ke kantor RW ya, supaya warnet kamu ini ditutup. Jangan atuh.
Nanti kalau kamu bisa naik motor, kamu akan bisa mengantarkan Jennifer berangkat dan pulang sekolah.
Saya mau belajarnya pakai motor saya sendiri atukum, nggak mau pakai motor kamu. Iya, nanti saya.
Pegangi, insya Allah tidak jatuh. Nih. Tuh. Hah? Ya nggak mau lah, nanti saya kalau belajar pakai motor kamu.
Giliran naik motor saya belajar lagi. Kan sama saja, Doi. Sama apanya, Kum? Ini bentuknya aja beda, mereknya.
Beda, spionnya beda, semuanya beda. Ntar kalau saya bawa motor saya sendiri belajar lagi dong.
Ngajarin sendiri sama aja kalau motor ini mah. Tuh kan beda.

Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Tadi udah ke sini Pak Ustadz, tapi sekarang nggak tahu ke mana.
Suruh dia bantu kamu.
Dasar itu anak tidak bisa menjaga martabat orang tuanya.
Dia tidak tahu kalau bapaknya orang terhormat.
Kebetulan lewat, terus mampir.
Begitu mau pulang, kebetulan Bu Dokter datang.
Iya, Pak Ustadz. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak Ustadz.
Mau ke dalam lihat-lihat rumah.
Oh, silakan, mari sekalian saya antar.
Kalau Pak Ustadz masih ada kepentingan lain.
Untuk melayani yang lain?
Silakan Pak Ustadz.
Ya, kalau mau ngopi silakan sendirian saja.
Pak Ustadz, kalau gitu saya mau belajar agama saja.
Saya permisi, Bu. Udah mau belajar.
Iya, Pak Ustadz.
Rukun Islam ada berapa Pak Ustadz?
Aja.